Dan kita menuju ke Taman Makam Pahlawan Kalibata untuk melihat bagaimana persiapan dan juga suasana terkini di Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Ya, rencananya upacara dari pemakaman almarhum B.J. Habibie akan digelar pada pukul 13.30 menit waktu Indonesia Barat.
Di mana Inspektur Upacara adalah Presiden Republik Indonesia Bapak Insinyur Haji Joko Widodo.
Dan memang sejak pagi tadi persiapan sudah dilakukan dan juga nanti jenazah dari B.J. Habibie ini akan ditempatkan di slot 120 Blok M.
Dan tentunya ini bersebelahan dengan makam dari mendiang sang istri Hasri Ainun Besari.
Kita lihat bersama bahwa persiapan dari Taman Makam Pahlawan Kalibata ini juga akan menyambut ratusan dari rombongan.
Yang akan mengantarkan jasad B.J.
Tidak hanya tokoh dalam negeri yang akan hadir, rencananya juga dari Wakil Perdana Menteri Malaysia juga akan turut hadir di pemakaman ini.
Rencananya pada pukul 1 siang pemberangkatan jenazah akan dilakukan dari Patra Kuningan 13 Jakarta Selatan menuju Taman Makam Kalibata.
Ragam rekayasa lalu lintas juga digelar.
Tentunya untuk melancarkan jalan begitu dari rombongan keluarga dan juga sanak saudara serta juga tokoh negara yang akan hadir menuju Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Dan kita langsung menyapa Indrayani Laksmi, koresponden CNN Indonesia.

Akan memberikan informasi terkini bagaimana persiapan yang akan dilakukan jelang nanti proses upacara pemakaman yang akan digelar pada pukul 13.30 menit waktu Indonesia Barat.
Sudah ada Roni Satria di rumah duka.
Kita langsung terhubung dengan Indrayani Laksmi yang saat ini sudah berada di rumah duka.
Kita akan mengetahui bagaimana sebenarnya persiapan jalur ataupun rute keberangkatan rombongan keluarga dari
jika tidak kita akan menunjukkan ke taman mahkamah pahlawan kalibata
Laksmi, bisa Anda jelaskan nanti rute yang akan dilewati oleh rombongan keluarga?
Selamat siang, Lady.
Betul sekali bahwa saat ini kita mendengar suara lantunan surat Yasin di sepanjang Jalan Patra Kuningan, Jakarta.
Dan lantunan ayat suci Al-Quran tersebut mengiringi kedatangan dari para pelayat dan juga tokoh masyarakat.
Serta pejabat-pejabat yang datang ke rumah duka almarhum Bacharuddin Jusuf Habibie yang meninggal pada kemarin sore atau kemarin maghrib.
Tadi saya sempat berjumpa juga dengan beberapa tokoh nasional dan juga pejabat seperti Budi Karya Sumadi yang sempat datang melayat ke rumah duka.
Lalu ada Pramono Anung, Sekretaris.
Dan juga ada Erick Thohir.
Dan sampai saat ini pelayat-pelayat masih datang mengunjungi ke rumah duka di Jalan Patrajasa di Jakarta Selatan.
Dan untuk rencananya dari rumah duka di Patrajasa ini akan dilangsungkan upacara persemayaman yang dilaksanakan pada jam 12.30 mendatang.
Artinya ada sekitar 2 jam lagi nanti upacara tersebut akan dilaksanakan, Lady.
Untuk inspektur upacaranya itu adalah Ketua MK Bapak Anwar Usman.
Dan untuk penyerahan jenazah dari pihak keluarga ke pemerintah itu dilakukan oleh perwakilan keluarga, yaitu anak dari almarhum Thoriq Kemal Habibie.
Dan pemberangkatan jenazah dari rumah duka di sini di Patrajasa menuju ke Taman Makam Pahlawan Kalibata akan dilaksanakan jam 1 siang.
Dan untuk rutenya sendiri dari pihak Polda Metro Jaya telah menyebut bahwa ada.
Rute yang akan dilewati oleh iring-iringan mobil jenazah dan juga pelayat untuk menuju ke Taman Makam Pahlawan Kalibata, yaitu melewati jalur Taman Patra Jasa, lalu Jalan Patra Kuningan.
Nanti juga akan melewati Jalan Gatot Subroto, lalu Jalan Pasar Minggu, dan akhirnya menuju ke Jalan Raya Kalibata. Dan di situlah tempat nanti terakhir di mana almarhum akan dikuburkan di Taman Makam Pahlawan pada siang hari nanti.
Dan rencananya jam
2 siang prosesi penguburan atau pemakaman di Taman Makam Pahlawan akan dilakukan oleh Inspektur Upacara Presiden Joko Widodo.
Dan dari tokoh masyarakat dan juga pejabat-pejabat yang datang ke rumah duka dan sempat saya berjumpa dengan mereka.
Banyak dari mereka yang menyebutkan bahwa mereka sangat kehilangan, bangsa ini sangat kehilangan sosok yang bisa dibilang sangat berharga seperti itu, Lady.
Selain terkenal sebagai Bapak Demokrasi, almarhum juga terkenal sebagai Bapak Reformasi dan juga Bapak Aviasi, dan juga menjadi memiliki sikap positif dan juga optimis kepada masyarakat dan juga kepada tokoh-tokoh yang telah kami wawancarai tadi.
Baik, terima kasih Indrayani Laksmi. Nanti kami akan menantikan informasi terbaru dari Anda, tapi kita akan juga melihat bagaimana suasana terkini di Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama. Selamat siang Mardika, bagaimana sejauh ini suasana persiapan dari proses pemakaman yang akan digelar di Taman Makam Pahlawan Kalibata dan siapa saja tokoh negara maupun tokoh dari negara tetangga yang dipastikan hadir dalam upacara pemakaman nanti?
Selamat siang, Lady. Persiapan secara teknis sudah selesai dilakukan sejak 1 jam yang lalu, seperti tenda ataupun juga Penimbunan liang.
penimbunan liang lahat dari peserta
Sudah disiapkan bahkan sejak malam hari tadi dan kini tengah dilakukan gladi resik mulai dari pembacaan riwayat hidup, lalu penimbunan liang lahat yang saat ini tengah dilakukan.
Saat ini tengah dilakukan gladi resik tersebut dan itu artinya persiapan untuk prosesi pemakaman secara militer sudah siap.
Yang rencananya akan dilakukan pada pukul 14.00 waktu Indonesia Barat.
Kalau kita menyimak tadi laporan dari Laksmi, jenazah akan diberangkatkan pada pukul 13.00 waktu.
Indonesia Barat yang diperkirakan akan menempuh waktu selama 16 sampai 18 menit.
Ketika tiba, maka nanti akan disambut dengan satu tembakan salvo, lalu kemudian jenazah dari Presiden ketiga Republik Indonesia almarhum Baharudin Yusuf Habibie.
Akan dibawa, diusung oleh 8 orang perwira menengah yang terdiri dari 6 orang perwira menengah TNI dari 3 matra, darat, laut, dan udara, lalu 2 orang perwira menengah dari
Dan nanti para pengusung jenazah ini juga akan didampingi oleh Kepala Staf Angkatan, baik dari TNI Angkatan Udara, Laut, ataupun juga TNI Angkatan Darat. Peletakan karangan bunga dari perwakilan keluarga. Pre-memori.
Beserta dengan Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Kemudian jenazah akan dibawa ke pusara yang saat ini sudah disiapkan tepat di samping makam dari Ibu Hasri Ainun Habibie yang meninggal pada 2010 lalu.
Dan nanti kemudian.
Upacara akan langsung dimulai dengan Inspektur Upacara Presiden Joko Widodo.
Kemudian nanti Kepala Staf Angkatan beserta Kapolri akan membentangkan bendera setinggi dada sebelum akhirnya nanti jenazah dari B.J. Pembacaan doa oleh Menteri Agama Republik Indonesia. Habibie yang meninggal dunia di RSPAD Gatot Subroto pada pukul 18.03 kemarin akan dikebumikan. Memori.
Kemudian akan ada prosesi penimbunan liang lahat yang juga dilakukan oleh Inspektur Upacara Presiden Joko Widodo.
Dilanjutkan oleh pihak keluarga diwakili.
Oleh putra pertama dari B.J. Habibie, yaitu Ilham Akbar Habibie.
Kemudian nanti juga akan dilakukan prosesi penyimpanan atau penaruhan karangan bunga oleh pihak keluarga.
Lalu kemudian juga nanti akan ada sambutan dari pihak keluarga oleh Tarik Kemal Habibie atau putra kedua dari almarhum B.J. Habibie.
Yang nantinya prosesi ini diperkirakan akan berlangsung sekitar 30 sampai 1 jam.
Dan nanti akan diakhiri dengan satu tiupan trompet sangkakala.
Dan kalau kita lihat lagi, ada 700 kursi yang disiapkan di tenda yang sudah berdiri sejak pagi hari tadi.
Dan tepat di belakang saya adalah kursi yang nantinya akan ditempati oleh keluarga.
Ada dua baris kursi.
Baris pertama, informasi yang kami terima dari pihak pasukan pengamanan presiden adalah akan ditempati oleh mantan mantan presiden dan juga wakil presiden beserta keluarga. Lalu.
Di baris kedua, cucu-cucu dari almarhum Baharudin Yusuf Habibie ada 6.
Jumlahnya juga ditempatkan di baris kedua.
Di sampingnya ada kursi yang sudah ditandai untuk putra-putra dari Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono, Ibas dan juga AHY beserta istri sudah disiapkan.
Lalu di samping kanannya lagi ada kursi yang disiapkan untuk Yeni Wahid.
Sementara itu di belakang pusara ada kursi yang ditandai untuk tamu.
Tamu negara seperti duta besar dari negara-negara tetangga dan juga pejabat-pejabat tinggi negara lainnya.
Lalu apakah masyarakat sipil bisa datang langsung ke sini menyaksikan secara langsung dari dekat prosesi pemakaman dari Presiden ketiga Republik Indonesia yang kita kenal sebagai Bapak Teknologi ini?
Tadi saya mengonfirmasi hal tersebut kepada pihak dari Garnisun dan juga pihak pengelola Taman Makam Pahlawan Kalibata dari Kementerian Sosial, menyatakan bahwa disarankan masyarakat sipil tidak perlu datang langsung. Laporan Komandan Upacara kepada Inspektur Upacara.
Melihat saja dari siaran langsung di televisi karena tempat yang disediakan tidak cukup besar dan tempatnya terbatas begitu.
Nanti juga akan ada pengamanan yang dilakukan di ring 1 ini, pengamanan akan dilakukan oleh pasukan pengamanan presiden atau Paspampres.
Kemudian di ring kedua di luar pengamanan dari garnisun dan juga pihak kepolisian.
Sementara itu arus lalu lintas nantinya ketika iring-iringan datang akan ditutup sementara.
Informasi yang kami terima dari Kasubdit Gakum Polda Metro Jaya menyebutkan bahwa kendaraan dari arah Pancoran nantinya akan dialihkan melalui Pengadegan.
Sementara itu dari arah Cililitan juga dialihkan ke Dewi Sartika dan juga Pengadegan untuk kendaraan yang akan menuju ke arah Pancoran.
Dan itu diperkirakan akan dilakukan setelah pukul 13.00 waktu Indonesia Barat atau beriringan dengan kedatangan dari rombongan jenazah almarhum B.J. Habibie. Lady.
Baik, terima kasih Mardika Utama untuk informasi Anda.
Nanti kami akan menanti informasi terbaru lagi dari Anda dari Taman Makam Pahlawan Kalibata.